Alih ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun oleh Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Per hari ini, 18 Oktober 2020, terdapat penambahan kasus sebanyak 4.105 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia adalah sebanyak 361.867 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh adalah sebanyak 3.732 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 285.324 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia juga sayangnya bertambah 80 orang.
Sehingga total kasus meninggal ada 12.511 kasus.
Kami tetap mengingatkan Anda untuk senantiasa mematuhi protokol kesehatan.
Seperti mengenakan masker, mencuci tangan, dan juga menjaga jarak jika Anda beraktivitas di luar rumah.